Ya, memang seharusnya hewan kurban ini diperiksa terlebih dahulu ya, agar tidak mengandung banyak sampah begitu di dalam tubuh sapi.
Karena memang kita lihat cenderung sapi yang harga murah bisa jadi itu karena seperti yang tadi kita lihat lingkungannya yang penuh sampah.
Dan memang ada beberapa dampak jika konsumen ini memakan daging sapi yang mengkonsumsi sampah itu adalah gangguan fungsi hati.
Kemungkinan merusak organ tubuh lain hingga penurunan tingkat kecerdasan IQ begitu.
Betul sekali, karena memang kita tidak tahu begitu kan dan kita tidak bisa mengkontrol.
Jadi ada baiknya mungkin sebelum Anda membeli hewan kurban, berdiskusi terlebih dahulu dengan penjual dan juga mungkin bisa langsung memeriksa begitu ya, Lady.
Karena biasanya untuk membeli hewan kurban kan hewan kurbannya sudah bisa dilihat, kita bisa meminta untuk melihat apakah hewan tersebut dalam kondisi sehat dan juga sesuai dengan kriteria hewan kurban.
Iya, apalagi namanya hewan kurban begitu ya, harusnya memberikan.
Hewan yang terbaik dan tidak seperti sapi yang tadi seperti yang kita lihat tadi di liputan sebelumnya.
Dan selain mengenai himbauan tentang bagaimana pemilihan daging sapi dan juga sapi mana yang harus dikurbankan.
Pemerintah Kota Bandung juga mengeluarkan surat edaran yang mengimbau kepada panitia penyelenggara kurban untuk tidak menggunakan kantong plastik sebagai wadah daging kurban.
Dan sebagai gantinya, Pemkot Bandung merekomendasikan penggunaan besek atau anyaman dari bambu.
Adanya surat edaran yang melarang penggunaan kantong plastik untuk mengemas daging kurban membuat sejumlah wadah alternatif seperti wadah dari anyaman bambu atau besek diburu oleh pembeli.
Di Pasar Caringin, Kota Bandung, penjual besek mengaku sudah kehabisan stok besek sejak seminggu yang lalu.
Padahal sebelum adanya imbauan tersebut, penjualan besek hanya sedikit.
Ada sekitar semingguan kemarin-kemarin lah kosong.
Kenapa kosong nih, dipakai buat apa nih?
Banyak pemakaian.
Untuk Idul Adha.
Ada ya. Tapi tahun-tahun sebelumnya enggak?
Kalau tahun-tahun sebelumnya belum ada.
Belum ada pemakaian.
Ini kenapa nggak nyetok lagi nih?
Nggak ada barangnya.
Dari mana barangnya biasanya?
Kebanyakan barangnya dari Tasik, dari Jawa.
Bandung nggak ada ya?
Bandung nggak ada.
Sementara itu pengrajin besek di Desa Cigadok, Tasikmalaya, Jawa Barat mengaku kebanjiran pesanan besek jelang Idul Adha.
Menanggapi adanya surat edaran dari pemerintah.
Sejumlah Dewan Kemakmuran Masjid di Kota Bandung mengapresiasi larangan penggunaan kantong plastik.
Mereka mengaku akan mencari alternatif lain sebagai pengganti kantong plastik untuk mengemas daging kurban.
Masih kita berupaya.
Andaikan kita menargetkan 3.000 besek itu, mudah-mudahanlah paling tidak setengahnya sudah bisa dipenuhi. Gitu.
Pemerintah Kota Bandung mengaku edaran ini merupakan turunan dari Peraturan Daerah Kota Bandung Nomor 7.
Tahun 2012 tentang pengurangan kantong plastik.
Edaran ini bertujuan tidak hanya untuk mengurangi penggunaan kantong plastik.
Namun juga terkait dengan masalah kesehatan.
Selain besek, alternatif lain yang bisa digunakan untuk mengemas daging kurban ialah daun pohon jati.
Penggunaan bungkus alternatif ini diharapkan bisa mengurangi penggunaan kantong plastik.
Tim Liputan, CNN Indonesia.